Tercari aja ya judulnya Pasangan Fenomenal, Fantastis, Bombastis, Menggelegar.
Halo, Om Baik.
Om Baik ke sini dong.
Ya Allah, Rena.
Kasian sekali kamu.
Tapi bagaimana dengan perjanjianku dengan Aldebaran ya?
Ini hanya sebentar.
Keadaan Rena, kalau memang dia baik-baik aja, kamu segera pergi dari panti.
Rena jangan sedih ya.
Om langsung ke sana sekarang ya.
Makasih ya, Om Baik.
Iya, Om Baik.
Yeay. Ketemu om baik deh.
Mobil Bapak udah saya ambil dari rumah Bapak tadi pagi.
Ini kuncinya, Pak.
Kalau begitu saya permisi, Pak.
Gimana, dok, ada yang patah nggak, dok?
Alhamdulillah tidak ada, Pak.
Hanya terkilir saja.
Bapak belum boleh bangun dari tempat tidur dulu.
Lebih baik berbaring saja ya, Pak.
Terus kira-kira penyembuhannya berapa lama ya, dok?
Dalam 1-2 hari ini sudah bisa pulang, Bu.
Tapi sebaiknya jangan beraktivitas yang berat dulu.
Terima kasih ya, Dok.
Untung gak kenapa-napa, Pak.
Nanti biar restoran aku aja ngurus, oke?
Makasih ya sayang ya.
Administrasi udah selesai.
Tadi kata dokter nggak ada yang patah, cuma terkilir aja.
Saya sama Andin mau pergi dulu.
Kalau butuh apa-apa jangan sungkan buat telepon saya ya.
Kalian mau ke mana?
Mau ke panti asuhan, Pak.
Ada apa, Mas? Kenapa? Enggak.
Gak apa-apa sih.
Cuma tadi Rena telepon aja kayaknya kangen.
Makanya mendingan kita ke sana aja buat Rena happy.
Iya, tapi kalau aku ke sana yang jagain restoran siapa?
Udah, kamu tenang aja.
Nanti papa telepon kepala chefnya untuk atur dulu di restoran ya.
nanti aku yang urus
Iya. Nanti aku yang urus. Ayo. Pamit dulu ya.
Terima kasih, Andin.
Makasih ya.
Jujur gue masih heran.
Dan sampai niat ngangkat Reina jadi anaknya.
Adopsi anak di sini.
Itu persyaratannya apa ya?
Syaratnya harus pasang suami istri yang utuh, Bu.
Dan juga yang memiliki kondisi finansial yang memadai.
Dan tentu saja si anak sendiri yang nantinya akan memutuskan.
Mau atau tidaknya bersama orang tua angkat tersebut.
Makasih ya, Bu, atas penjelasannya.
Terus kira-kira ibu panti balik ke sini jam berapa ya?
Saya kurang tahu, Bu.
Bu Astri kapan kembali?
Maaf, Bu, saya ada telepon masuk.
Saya tinggal dulu ya.
Terima kasih ya, Bu.
Boneka Reina bagus banget.
Rena mau boneka lagi nggak?
Nanti tante beliin deh.
Rena mau boneka yang kayak apa?
Ya udah deh, nanti Tante Elsa cariin ya.
Makasih, Tante Frozen.
Kan Tante Elsa sama Frozen.
Aduh, kamu pinter banget.
Ya udah deh, mulai dari sekarang.
Reina boleh panggil tante.
Rena ini emang lucu ya.
Baru sebentar aja sama dia.
Gue udah ngerasa gemes dan sayang.
Gak usah senyum-senyum. Di, itu kan dialognya Masal. Nggak pantas deh kalau kamu yang ngomong kayak
Gitu. Udah sih, lu berdua kenapa sih? Tiap hari tuh ada aja bahan buat ribut.
Lama-lama berdua jodoh lu. Amin amin ya robbal alamin. Hei, tolong hargain keberadaan Mas Randy ku sayang.
Banget tuh bibir kalau ngomong. Mbak. Halo? Halo Ki. Ini gue Ki. Gue mau kasih tahu kalau wawancara lu sama Randy udah gue upload loh.
Waduh, channel YouTube apa namanya, Mas? Lah sing ki.
Lu nontonnya di Singkiye. Tercari aja ya judulnya Pasangan Fenomenal, Fantastis, Bombastis, Menggelegar.
Iya Mas, ya Mas, nanti tak tonton ya, Mas, ya. Aduh, terima kasih loh, Mas. Aduh, aku.
Aku makasih ya Mas ya. Ya ampun.
Lah iya Ki, sama-sama pada-pada ya. Nanti kita next time bikin lagi ya.
Nanti ku pikirin create konten yang.
Cocok buat Sopa Randy. Oke? Iya Mas, iya Mas. Aduh, aku nggak sabar deh, Mas. Kita bikin konten baru lagi.
Yang lain lagi terus syuting bareng lagi sama Mas Randy, Mas. Dadah, Mas. Ya wis. Kenapa, kenapa, kenapa? Mbak, gimana, gimana?
Ya ampun, aku gak nyangka loh, Mbak. Ih, gak.
Semoga Mas Randy segera bertobat.
Lu maksudnya apa, Ki? Kok suruh tobat orang?
Itu Mas Randy matanya rabun ya?
Mbak, kok gitu sih?
Mbak, kok komentarnya kok kayak gini-gini sih, Mbak?
Boleh deh, siapa tahu ada yang lebih menenangkan hati gitu.
Pada nggak rela kalau Kiki sama Mas Randy, kan harusnya semuanya tuh support Kiki, Mbak.
Ya iyalah, netizen itu adalah Uya.
Lagi kebangetan amat si Randy.
Aduh, lu mah.
Demen banget sih ini dia.
Kan marah tuh Angry Bird gua.
Emang dianya aja gede ambek.
Mas, kok lama banget sih, Mas, nyampe nya, Mas?
Aku cemas tau mas sama Rena.
Kamu kenapa sih? Orang Rena juga gak kenapa-napa.
Ya kalau misalkan aku cemas itu tandanya kan aku sayang.
Kalau kamu kenapa-napa kan aku juga cemas, Mas.
Karena aku kan udah sayang sama kamu.
Apaan sih mau gombalin saya?
Siapa yang gombalin sih, Mas, orang kenyataan.
Malah kamu tuh yang gak pernah gombalin aku, Mas.
Kamu tuh gengsi.
Padahal aku tahu kamu tuh sayang banget sama aku. Ya kan? Bisa diem gak?
Baik. Hai sayang. Waduh. Kamu ngapain di sini? Surprise. Aku sengaja datang ke sini mau kasih kejutan.
Ke kamu. Aku tuh tahu banget. Kamu itu kangen kan sama Reina. Tadi Reina telepon sama papa.
Ya, tapi papanya lagi sibuk katanya. Kasian tahu dia sayang kesepian. Rena sayang, kenapa tadi?
Telepon terus bilang katanya sedih. Karena aku kangen sama mama sama papa sama Om Baik. Tapi kan Om Baik udah di sini. Kamu seneng nggak?
Udah gak sedih lagi kan? Nggak sedih? Nih, Om Baik bawain kue coklat. Mau? Makasih Om Baik. Sama-sama sayang, mana kisnya?
Kalau Nino mau mengadopsi Reina, dia nggak bakal menceraikan gue. Karena Nino butuh status.
Perkawinan yang utuh buat dapetin Reina. Ini menguntungkan buat gue. Sekarang Rena mau ngapain?
Main? Main apa? Apa-apa aja. Apa-apa aja. Tapi ajak Tante Frozen ya.